Khususnya juga bagi Anda yang ingin ke bandara, ini Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi Selasa siang melihat dan mencoba langsung Skytrain yang rencananya akan beroperasi bulan depan di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Selain itu nantinya juga setelah beroperasi, kereta ini akan mengantar penumpang Bandara Soekarno-Hatta yang akan berpindah terminal.
Didampingi Direktur Utama Angkasa Pura II, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mencoba langsung kereta karya anak bangsa ini.
Nantinya, setelah beroperasi, kereta ini akan mengantar penumpang Bandara Soekarno-Hatta yang akan berpindah terminal dari Terminal 3 menuju Terminal 1 dan 2 atau sebaliknya hanya dalam waktu kurang dari 5 menit.
Jadi people mover ini dalam satu bulan ke depan akan diuji coba dan pada 17 September akan dimulai operasinya.
People mover ini yang akan datang akan beroperasi bertahap.
Pertama kali 17 September itu menghubungkan Terminal 2 dan 3, dan pada bulan November nanti akan menghubungkan 1, 2, dan 3.
Operasinya dengan headway 5 menit dan dari Terminal 23 itu 3 menit.
Jadi kalau 1, 2, 3 ya kira-kira 5 menit.
Saya sekarang sedang berada di
Skytrain, yaitu kereta yang nantinya akan menghubungkan antara Terminal 1, 2, dan Terminal 3.
Ini adalah bentuknya, yaitu hampir mirip seperti komuter lain, yaitu ada bangku, kemudian ada pegangan jika orang akan berdiri.
Dan rencananya kereta ini akan beroperasi sekitar akhir September, yaitu bulan depan, dan sekarang masih dalam tahap uji coba.
Dan ini adalah tahap pertama, yaitu pembangunannya masih dalam tahap pertama.
Yaitu nantinya akan menghubungkan antara Terminal 2 dan Terminal 3.
Dan kereta ini rencananya dalam satu gerbong.
Ini ada dua gerbong.
Dalam satu gerbong ini akan mengangkut maksimal 100 penumpang lebih.
Bisa beroperasi nantinya di bulan September jika Anda yang nantinya akan berpindah dari Terminal 2 ataupun Terminal 3.
Bisa menggunakan ini selain.
Fasilitas yang ada sekarang ini yaitu shuttle bus.
Askur Anam, Jakarta.